Salah satu objek wisata yang sedang hit saat ini, Umbul Ponggok Klaten, Jawa Tengah juga menggelar upacara pengibaran bendera di bawah air di Hari Kemerdekaan ke-73 Republik Indonesia.
Dinginnya air dan tak adanya alat komunikasi antar petugas upacara menjadi tantangan tersendiri bagi para pelaksana upacara.
Sejak pagi, belasan mahasiswa pertanian UGM Yogyakarta sudah bersiap di pinggir kolam Umbul Ponggok, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Mereka adalah para peserta upacara.
Memperingati Hari Kemerdekaan yang ke-73 Republik Indonesia, 25 penyelam dari mahasiswa dan karyawan wisata Umbul Ponggok.
Jumat siang melaksanakan upacara bendera bawah air di lokasi wisata Umbul Ponggok, Klaten, Jawa Tengah.
Berlangsung sekitar 20 menit, upacara ini tidak hanya diikuti para penyelam, melainkan juga seluruh pedagang dan pengunjung wisata Umbul Ponggok.
Kegiatan ini digelar sekaligus untuk mengenalkan Umbul Ponggok ke masyarakat luas.
Bahwa di Kabupaten Klaten terdapat lokasi wisata.
Yang sangat indah.
Perpaduan jernihnya air dan warna-warni ikan yang berenang bebas.
Membuat tempat wisata ini menjadi lokasi yang pas buat para pecinta olahraga air.
Kita memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-73.
Sekalian kita ini acara penggalangan dana nanti untuk korban gempa di Lombok.
Jadi ada satu momen kita ada dua acara.
Pesertanya kita terdiri dari ada umum,
Kemudian juga kita kerjasama dengan teman-teman.
Perikanan UGM.
Anak unit selam perikanan UGM.
Kemudian juga teman-teman penggerak sendiri.
Juga teman yang dari Walker.
Tantangan terberat peserta adalah suhu di dalam air yang sangat dingin.
Serta tidak adanya alat komunikasi yang menghubungkan petugas upacara.
Kesulitannya hawanya dingin di sini, airnya sangat dingin.
Terus karena kami tidak terbiasa melaksanakan upacara di bawah air.
Ya, ini sesuatu yang baru bagi kami.
Dalam acara ini.
Panitia juga mengumpulkan donasi untuk korban gempa Lombok.
Dengan menyumbangkan uang dari biaya persewaan peralatan selam.
Serta jasa foto yang diperoleh sepanjang hari ini.
Kartika Bagus, Klaten.